Saudara, polisi menggerebek pabrik ekstasi yang dikendalikan oleh bandar narkoba jaringan internasional Freddy Pratama.
Enam orang ditangkap dalam penggerbekan di kawasan Sunter, Jakarta Utara.
Dalam penggerebekan rumah produksi atau clandestine lab produksi ekstasi tersebut, disita pula ribuan butir ekstasi.
Clandestine Lab kepunyaan Freddy Pratama termasuk golongan lengkap.
Terdapat mesin cetak ekstasi, bahan baku yang siap cetak, adonan, dan alat pendukung pembuatan ekstasi lainnya.
Bahan yang ada bila dicetak dapat mencapai 300 ribu pil ekstasi.
Gembong narkoba Freddy Pratama diketahui berada di Thailand.
Keuntungan dia satu butir itu 10.000 begitu.
Ferdi Pratama bukan cuma ini yang dia tangkap.
Di Lampung juga ketangkap juga sabunya.
Di Semarang juga tertangkap juga sabunya.
Makanya doain saya lah biar cepat-cepat bisa mobil pertama ya.
Saya mungkin akan buat ke depan dengan Pak Wadi, dengan Pak yang lain, dengan tim Satgas.
Akan berangkat ke Thailand.
Koordinasi lagi di sana bagaimana, apakah bisa kita tangkap.
Karena upaya kita sudah cukup maksimal.
Tapi belum ada feedback dari pihak Thailand di mana posisi periode pertama.